Muntahin. Kalau emang mual muntahin aja.
Secara tiba-tiba, satu persatu siswa Sekolah Dasar Negeri Kependilan.
Panggung Rawi Jombang, Kota Cilegon, Banten, Kamis siang.
Mengalami pusing, mual, dan muntah-muntah saat jam pelajaran tengah berlangsung. Nggak usah nangis, sudah jangan nangis. Nantinya malah tambah sakit.
Bahkan terdapat siswa yang jatuh pingsan karena kondisi kesehatannya terus menurun.
Tercatat ada 32 siswa yang mengalami gejala yang sama.
Tiga di antaranya bahkan kondisinya cukup serius sehingga harus dievakuasi ke puskesmas.
Dari hasil pemeriksaan sementara, mereka diduga mengalami keracunan makanan.
Setelah mengonsumsi kue jenis pai yang diberikan oleh seseorang tak dikenal.
Di halaman depan sekolah saat jam istirahat.
Petugas kemudian menindaklanjuti dengan mencari kue yang belum dikonsumsi.
Untuk kemudian diuji lab di Dinas Kesehatan Kota Cilegon.
Selain itu, dilakukan juga pemeriksaan urin, darah, dan feses para korban.
Pihak sekolah menyebut di jam sekolah seluruh siswa memang terbiasa membeli jajanan di halaman depan sekolah.
Sementara terkait ada orang tak dikenal membagikan kue kepada para siswa.
Pihak sekolah mengaku tidak tahu menahu.
32 orang ya yang memang memakan makanan itu.
Jadi sudah dipulangkan sekarang, jadi kondisinya karena sudah membaik.
Dindik baru hanya bisa menghimbau nih ke nanti barangkali bukan hanya di Kemendilan.
Tapi semua sekolah yang ada di Cilegon agar supaya tidak terjadi seperti kasus di SD Kepindilan ini.
Petugas belum bisa menyimpulkan penyebab pasti para siswa tersebut mengalami gejala keracunan.
Karena masih menunggu hasil uji laboratorium.
Namun, kejadian ini telah dilaporkan ke pihak kepolisian.
Untuk menelusuri identitas orang tidak dikenal yang membagikan kue kepada para siswa.
Termasuk untuk mengungkap motif kejadian ini.